Beralih ke informasi mengenai penanganan kasus bentrok supporter Persija.
Kepolisian daerah Metro Jaya telah menetapkan 7 tersangka supporter Jakmania.
Usai kerusuhan di Stadion Gelora Bung Karno, Senayan, Jumat malam.
Dari ketujuh tersangka, satu di antaranya merupakan pelaku penganiayaan seorang polisi.
Anggota Direskrimum dan Direskrimsus Polda Metro Jaya.
Terus melakukan pengembangan terkait kasus kerusuhan supporter Jakmania.
Minimnya barang bukti dan saksi-saksi di lokasi kejadian.
Diakui kepolisian menjadi kendala dalam mengungkap pelaku penganiayaan Brigadir Hanafi.
Yang kritis akibat disiram air keras.
Selain pelaku penganiayaan, aparat polisi juga menetapkan status tersangka.
Terhadap 6 orang yang disebut-sebut turut memprovokasi massa lewat media sosial.
Ketujuh supporter Jakmania saat ini dijerat pasal berlapis.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun kurungan penjara.
Jadi yang kita bisa amankan total pagi
Hari ini sampai dengan tanggal 26 ini ada sekitar 7 tersangka.
Yang saksi-saksi tadi saya sampaikan.
Minim sekali, dan dari hate speech ini karena memang yang bersangkutan langsung mengupload gambar TKP.